Dalam kunjungan kerja ke Kabupaten Pegunungan Arfak,
Presiden Joko Widodo juga berjanji akan memperbaiki akses jalan dari Manokwari ke Arfak.
Dan jalanan itu saat ini begitu curam dan berbatu.
Inilah akses jalan menuju Arfak dari pusat kota Manokwari.
Yang berjarak 90 km dan memakan waktu 4 hingga 5 jam.
Manokwari merupakan pintu gerbang untuk menuju ke Arfak.
Pesawat perintis hanya beroperasi satu minggu sekali.
Hanya kendaraan khusus, yaitu kendaraan four wheel drive atau penggerak empat roda.
Yang bisa melewati jalanan yang menantang ini.
Kendaraan tersebut sekaligus menjadi alat transportasi untuk warga Arfak menuju Manokwari.
Warga dikenakan biaya ratusan ribu rupiah untuk satu kali perjalanan.
Presiden Joko Widodo menegaskan perbaikan jalan ini memakan waktu sekitar 2 hingga 3 tahun.
Jalan antara Manokwari dan Pegunungan Arfak yang tadi Pak Bupati menyampaikan minta segera diselesaikan dan diaspal. Akan kita segera.
Diharapkan perbaikan jalan ini memudahkan warga Arfak dalam menjual hasil pertanian atau cocok tanam ke pusat kota Manokwari.
Perbaikan jalan, Presiden Jokowi juga berjanji membangun fasilitas bandara.
Infrastruktur sebagai awal pengembangan potensi pariwisata di Arfak yang memiliki dua danau.
Yaitu Danau Anggigiji dan Anggigida.
Nesya Megawati, Pegunungan Arfak, Papua Barat.